Pemerintah Arab Saudi melalui duta besarnya menyebutkan.
Meminta kembali tenaga kerja Indonesia di sektor domestik.
Pengiriman pekerja migran sektor domestik ke Arab Saudi sendiri telah dihentikan sejak 2000.
Hal ini dikarenakan banyaknya kasus yang menimpa para pekerja Indonesia di negara itu.
Badan Perlindungan Pekerja Migran Indonesia atau BP2MI belum mengetahui adanya rencana tersebut.
Menurut BP2MI, pengiriman kembali pekerja Indonesia ke Arab Saudi adalah kewenangan Kementerian Tenaga Kerja.
Namun demikian, BP2MI menyebutkan.
Pembukaan kembali kerjasama bisa menekan angka pekerja ilegal yang dikirim ke Arab Saudi.
Hanya saja, BP2MI juga menyarankan sebaiknya pemerintah fokus mengirimkan tenaga kerja kepada negara.
Yang memiliki undang-undang perlindungan tenaga kerja yang kuat, serta upahnya lebih besar.
Seperti misalnya ke negara-negara Eropa, Jepang, Korea, dan lainnya.
Orientasi kita selama ini secara tradisional ke Arab Saudi, apalagi pekerja rumah tangga itu kan gajinya sangat kecil.
Dengan segala resiko yang secara case by case kita sudah tahu bersama.
Selain memang kultur dan budaya di Arab Saudi juga masih sangat buruk ya dalam memberikan perlakuan kepada para pekerja.
Karena di sana masih memberlakukan hukum kafalah misalnya ya.
Nah, kemudian kalau kita melihat potret negara-negara Eropa dan Asia yang lain.
Selain undang-undang perlindungan tenaga kerja yang sangat kuat, gajinya juga sangat tinggi.
Jikapun pengiriman tenaga kerja ke Arab Saudi kembali dibuka.
Maka dibutuhkan aturan main yang kuat demi melindungi pekerja Indonesia.
Salah satunya sistem penempatan tak lagi melalui perorangan dengan majikan.
Tetapi menggunakan sistem syarikah atau mirip dengan sistem outsourcing melalui perusahaan yang ada di Arab Saudi.
Dengan demikian, pemantauan serta hak-hak dari pekerja bisa diperhatikan.
Itu tidak seperti agent, Pak.
Syarikat di sana itu setiap syarikat itu harus mempunyai deposito membuka syarikat.
Juta real setara dengan 400 miliar.
Sehingga persoalan-persoalan yang menyangkut gaji, menyangkut apa kalau tidak dibayar,
Maka syarikat pemerintah sana akan mencairkan uang ini.
Membayar kepada anak-anak kita di sana.
Dan kemudian anak-anak kita juga selain di sini kita asuransikan,
Di sana juga ada asuransi sendiri.
Dari pihak syarikat itu mengasuransikan kematian, kecelakaan, sakit, dan lain-lain.
Meski demikian, belum dipastikan kapan tenaga kerja Indonesia sektor domestik akan kembali dibuka ke Arab Saudi.
Namun sebelum itu terjadi, pemerintah harus memastikan hak dan perlindungan warga negara terpenuhi dengan baik.
Iwan Hermawan, Dwi Ari, Jakarta.